Kecelakaan yang melibatkan satu unit bus pariwisata terjadi di Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi sekitar pukul 12.01 siang.
Akibat kejadian ini belasan penumpang dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan pertama.
Beginilah proses evakuasi yang dilakukan pada Sabtu siang untuk mengeluarkan korban yang terjebak di dalam bangkai bus.
Belum ada rilis pasti jumlah korban dalam kecelakaan ini, namun sedikitnya belasan penumpang yang menjadi korban dalam kecelakaan ini dibawa menggunakan ambulans dan mobil pick-up ke Rumah Sakit Umum Daerah Pelabuhan Ratu untuk mendapat perawatan.
Sebuah bus yang mengangkut puluhan wisatawan arung jeram terperosok ke jurang di Jalan Raya Cikidang, Sukabumi, Jawa Barat.
Korban tewas dan luka-luka dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Pelabuhan.

Puluhan korban luka terus berdatangan ke RSUD Palabuhan Ratu dari peristiwa kecelakaan maut kembali terjadi di Jalan Raya Cikidang, Des Cijambe, Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Kecelakaan diketahui Sabtu siang pukul 12.03 waktu Indonesia Barat.
Bus yang membawa rombongan karyawan PT Catur Putra Group menuju kawasan objek wisata Arung Jeram.
Rombongan karyawan ini bertolak dari Kemang, Bogor menggunakan 4 unit bus secara beriringan.
Namun salah satu bus yang berada
Paling belakang mengalami hilang kendali lalu masuk jurang.
Data sementara yang tercatat di RSUD Pelabuhan Ratu, baru 25 orang yang dievakuasi dari lokasi kejadian.
Dan hingga kini seluruh korban masih mendapatkan penanganan intensif di RSUD Pelabuhan Ratu.
Belum ada data resmi dari korban akibat kecelakaan ini.
Saya kan pengawalan dari Peuteuy ketemu sama.
Ini jalannya kan bulak belok.
Tolong hati-hati di perjalanan.
Saya udah sampaikan begitu.
Oke Pak, katanya gitu.
Sudah sekitar 20 kilo.
Hampir mau pendekatan ke Bravo.
Di situ ada turunan yang tajam.
Nah, di situ saya keselip, Pak.
Kencang itu mobilnya.
Begitu ada penurunan belokan itu.
Loncat gitu ya.
Jadi saya mau terkeselip.
Sekarang melihat begininya gitu.
Terjun ke mana itu mobil, Pak?
Terjun ke mana?
Yang di atasnya letter.
berapa penumpang disitu
kalau penumpang gak tau
kalau penumpang saya belum tau
Cuman.
kalau korban sampai sekarang belum pasti ya

aku triggered algae nya ini deh
ini mau gimana
karena kaya orang balon ke itu
ada orang kayak ya
semuanya berumurup umurum aja beneran